Mayoritas negara ASEAN dinilai tangguh menghadapi masa sulit pandemi COVID-19. Ini
Terbukti dengan tingkat inflasi negara-negara ASEAN yang masih di bawah level inflasi global.
Bahkan tingkat perdagangan pun tumbuh signifikan. Namun tantangan global masih di depan mata dan
Kerjasama membangun perekonomian yang solid di kawasan menjadi salah satu solusinya.
Sebagai Ketua ASEAN tahun 2023, Indonesia mendorong ASEAN sebagai salah satu pusat
Pertumbuhan ekonomi dunia. ASEAN dinilai memiliki modal besar untuk bisa mencapai target ini. Mulai
Dari jumlah penduduk yang mencapai lebih dari 650 juta jiwa, mayoritas negara ASEAN mencatatkan.
Inflasi di bawah nilai inflasi.
Global, serta memiliki tingkat perdagangan yang tumbuh signifikan dengan mitra dagangnya.
Namun Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo mengungkapkan bahwa kondisi global di tahun 2020.
Diprediksi suram, sehingga ASEAN harus bersiap mengantisipasi sejumlah tekanan global.
Global financial uncertainty. Sementara itu, Badan Moneter Dunia IMF memproyeksikan pertumbuhan
Ekonomi ASEAN melemah dari 5,7% di tahun 2022 menjadi 4,6% di tahun 2023. Deputi
Direktur IMF untuk Asia Pasifik Sanjaya Pant menjelaskan bahwa kerjasama internal yang solid.
Antara negara ASEAN amat dibutuhkan guna menjaga pertumbuhan ekonomi di kawasan. Efforts would include.
Konferensi tingkat tinggi ASEAN di Indonesia menekankan semangat untuk memajukan kawasan Asia.
Tenggara dengan segala potensi perekonomian dan stabilitasnya yang tinggi. Harapan besar agenda.
Kali ini akan semakin menjadikan ASEAN sebagai wilayah yang diperhitungkan untuk
Bermitra dagang dan investasi di dunia. Ruli Kurniawan,